Sementara itu di Jakarta, Taman Impian Jaya Ancol ditutup hingga tanggal 27 Maret 2020.
Hal ini dilakukan menyusul instruksi Gubernur DKI Jakarta.
Yang meminta sejumlah kawasan wisata di Jakarta ditutup.
Demi mengantisipasi penyebaran virus corona.
Dan sudah ada produser lapangan Inesa Yunisa di Taman Impian Jaya Ancol.
Selamat siang Inesa, apakah sampai saat ini masih ada warga yang belum mengetahui bahwa
Tempat hiburan ataupun tempat wisata yang ada di Jakarta ini ditutup sementara selama 2 minggu ke depan?
Ya, Lady, kemarin setelah Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menginstruksikan
Kepada seluruh tempat wisata di Jakarta yang di bawah naungan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk tutup sementara menyusul penyebaran virus corona.
Mengantisipasi persebaran virus corona yang ada di Jakarta.
Salah satunya Taman Impian Jaya Ancol ini ditutup sementara hingga tanggal 27 Maret 2020.
Dan untuk mengetahui seperti apa mekanisme penutupan ini,
Bersama saya sudah ada Corporate Communication Taman Impian Jaya Ancol, yaitu Rika Lestari.
Ibu, terima kasih sudah bersama CNN Indonesia, Bu.
Kemarin sudah ada instruksi gubernur untuk menutup sementara sejumlah kawasan wisata.
Termasuk Taman Impian Jaya Ancol.
Seperti apa mekanisme penutupan itu sendiri, Bu, di sini?
Ya, mulai hari ini gerbang yang dioperasionalkan adalah gerbang barat dan gerbang timur.
Namun itu juga terbatas karena kita hanya membuka.
Gerbang ini untuk wisatawan yang sudah melakukan reservasi di hotel.
Dan juga sudah ada kegiatan atau reservasi di restoran.
Dan juga bagi pengunjung yang ingin melakukan penyeberangan ke Pulau Seribu.
Oke, tadi saya sempat melihat ada beberapa wisatawan yang ternyata masih datang ke sini.
Jika wisatawan terlanjur datang begitu ke daerah ini, Bu.
Apa langkah yang dilakukan oleh pihak Taman Impian Jaya Ancol sendiri?
Ya, kami tetap mengarahkan untuk tidak.
Memasuki kawasan wisata Ancol.
Karena memang kawasan mulai dari pantai.
Kemudian pasar seni.
Itu memang tidak dibuka untuk umum.
Jadi kita arahkan untuk pengunjung kembali tidak masuk ke area Ancol.
Oke, ini kan berarti akhir pekan yang biasanya dikunjungi oleh warga Jakarta.
Maupun wisatawan wisatawan dari daerah lain kan tidak datang.
Begitu ya Bu ya.
Ada prediksi penurunan dari Taman Impian Jaya Ancol sendiri.
Untuk target wisatawan dan juga target pendapatan wisata.
Ya, pasti ada.
Pasti ada penurunan.
Tetapi kami masih memprioritaskan kesehatan dan keselamatan pengunjung.
Dan juga seluruh stakeholder yang Taman Impian Jaya Ancol.
Jadi kami belum ke arah sana, tetapi memang pasti ada dampaknya.
Terima kasih Ibu Rika.
Ya Lady, memang setelah Gubernur DKI Jakarta menginstruksikan
Penutupan sementara sejumlah kawasan wisata ini menyusul antisipasi.
Persebaran virus corona di DKI Jakarta.
Salah satunya di Taman Impian Jaya Ancol ini ditutup sejumlah wahana.
Namun masyarakat masih bisa masuk bagi yang ingin melakukan penyeberangan ke pulau.
Ke Kepulauan Seribu.
Maupun masyarakat yang sudah melakukan reservasi di hotel dan juga restoran.
Yang berada di kawasan Taman Impian Jaya Ancol.
Baik, terima kasih Nesa untuk informasi Anda.
Melaporkan langsung dari kawasan Ancol, Jakarta Utara.